Presiden Joko Widodo dan seluruh menterinya.
Telah memerintahkan jajarannya untuk memanfaatkan dan mengoptimalkan.
Produk-produk dalam negeri yang terbaik.
Lantas, apakah merdeka belanja produk dalam negeri bisa mewujudkan kemandirian bangsa Indonesia?
Sudah bersama saya Heru Pambudi, Sekretaris Jenderal Kementerian Keuangan.
Dan juga Kukrit Suryo Wicaksono, Wakil Ketua Umum Kadin untuk membahas hal tersebut.
Bapak-bapak, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia.
Saya mau ke Pak Heru dulu. Pak Heru mungkin bisa diceritakan penyelenggaraan temu bisnis tahap 6 ini seperti apa, Pak?
Ya, Mbak Frida, ini yang keenam ya. Sebenarnya sudah ada, dengan demikian sudah ada 5.
Tahun kemarin, awal tahun ini kuartal 1 itu sekali dan ini yang kedua, yang ke-6.
Ini yang berbeda dengan sebelum-sebelumnya, kita sekarang ini gandengan sama Kadin, sama LKPP juga.
Jadi yang menyelenggarakan itu sekarang ada empat, Kementerian Keuangan, kemudian Kumham, sama LKPP dan Kadin.
Nah, ini ketemulah dua event besar ini.
Temu bisnis atau business matching, dan juga ada ICEF, nanti Pak Kukrit yang menjelaskan ya.
Nah, intinya bahwa kita itu kan tadi diminta bagaimana kita itu supaya produk dalam negeri itu kita manfaatkan, kita berdayakan, kita beli, kita pakai, kita konsumsi.
Nah, salah satu strateginya tentunya adalah mempertemukan supply demand.
Yaitu yang jual dan yang beli.
Nah, ini upaya kita untuk mempertemukan.
Inilah yang sudah keenam ini.
Nah, ini dengan demikian ini tujuannya adalah supaya nanti ini nanti akan ada deal-deal bisnis dari yang beli, yaitu terutama yang memang pemerintah ya.
Ada KL, Pemda, Pemprov, Bupati, Kabupaten, ya, dan semuanya itu.
BUMN, BUMD, itu nanti kita bisa bertemu dengan supplier-supplier yang produk dalam negeri.
Termasuk.
Terutama yang UMKM.
Nah, dengan demikian nanti ini bisa muncul transaksi-transaksi dan juga nanti pada akhirnya serapan untuk yang produk lokal ini memang sepenuhnya bisa kita lakukan.
Juga di sini kita lakukan apa namanya, selain ketemu ya, ada business matching tadi, ketemu satu meja, supplier dan apa yang supply demand tadi.
Jadi konsultasi termasuk di situ mulai dari berapa sih alokasi anggaran pemerintah yang bisa dimanfaatkan oleh pengusaha lokal.
Ini kita sampaikan.
Dan kemudian di sektor apa?
Apakah barang, jasa, itu semua kita sampaikan.
Sehingga nanti di sana di pihak yang pengusaha, penyedia, penjual itu bisa kemudian menangkap peluang ini.
Juga ada cerita-cerita lainnya yang bisa mendukung ini, ada ya apa namanya, ada.
Ada tambahan-tambahan acara yang lain lah, pameran, FGD, diskusi-diskusi kayak gitu.
Nah, ini kan yang keenam nih Pak ya, dari yang ke-1 sampai ke-5 tujuan dan manfaatnya apakah ada perubahan, apakah sudah tercapai?
Secara umum prinsipnya begini, pokoknya Presiden bilang, sama juga para pimpinan tadi menteri ya, kita itu anggaran yang dialokasikan untuk produk dalam negeri, khususnya UMKM itu sudah ada di dalam APBN, itu sudah ada.
Misalnya ya, saya sampaikan untuk yang tahun ini itu ada 1.179 triliun.
Dan kita itu berarti dengan demikian kita harus mencari cara supaya ini bisa ketemu nih duit yang sebegitu besar dengan supply yang nanti akan kita harapkan dari produsen-produsen lokal.
Nah, ini targetnya seperti itu secara umum.
Nah, dengan tahapan-tahapan yang sudah keenam ini, semakin lama semakin kita itu dekat nih antara produsen dan konsumen. Dalam hal ini adalah pemerintah melalui dana APBN dan APBD.
Dan sampai sekarang laporan yang kami terima itu semua bagus nih, on the track ya.
Sampai dengan per sekarang itu bisa kita lihat bahwa ini semua kan membelanjakan sesuai dengan perintahnya dan ini kita pantau.
Ini jalan bagus.
Nah, Pak Kukrit, di era ekonomi yang sudah global dan sangat dinamis, bukan hanya pertemuan tatap muka ya, tapi melalui pertemuan Zoom meeting dan lain sebagainya.
Apakah Anda masih melihat temu bisnis ke-6 ini menjadi suatu langkah yang efektif untuk mencapai tujuan-tujuan yang tadi Pak Heru katakan?
Terima kasih Mbak Frida.
Jadi memang betul sekali, Mbak.
Saya rasa apa tadi yang disampaikan oleh Pak Heru terkait belanja produk dalam negeri itu kita harus keroyok bareng-bareng.
Dan dalam hal ini alhamdulillah juga Kadin sudah diajak bersinergi bersama-sama dengan Kementerian Keuangan dan LKPP serta Kemenkumham.
Melalui acara ini kita bukan hanya ingin menemukan tadi supply and demand, tapi kita juga ingin lebih mensosialisasikan belanja e-katalog itu seperti apa sih.
Karena di Kadin Indonesia sekarang ada sekitar 200 ribu anggota kami, baik dari Kadin provinsi, kabupaten, kota, maupun asosiasi usaha dan himpunan.
Dan mereka rata-rata belum begitu familiar dengan e-katalog.
Nah, melalui acara ini kita juga ingin sosialisasikan bahwa e-katalog itu apa sih?
Kemudian di situ ada transparansi, di situ juga ada support dari pemerintah.
Dan besok di acara talkshow yang diadakan oleh Kadin, kita juga akan adakan pembiayaan, Mbak. Pembiayaan untuk UMKM-UMKM yang mereka mendapatkan order.
Jadi saya rasa ini akan sangat meringankan beban para pelaku usaha, terutamanya teman-teman UMKM ini.
Dan mereka bisa ikut serta di transaksi e-katalog dan juga membantu target yang tadi disampaikan oleh Pak Heru.
Nah, Pak Heru sendiri tanggapannya terhadap adanya e-katalog ini seperti apa, Pak? Apakah memang sangat efektif? Sekali.
Ya, bagus sekali.
Jadi kalau dulu itu kan nyari barang itu kan harus nyari udah kasak kusuk ke mana-mana.
Nah, sekarang itu tinggal.
Yang dalam bentuk elektronik ya, katalog yang bentuk elektronik.
Dan di situ kan transparan.
Sehingga kita bisa punya banyak pilihan, pun demikian yang apa namanya, yang supplier juga bisa banyak opsi-opsinya.
Nah, yang juga bagus adalah pemerintah itu sekarang itu juga sangat mendorong.

Nah, dengan cashless ini mudah-mudahan pengadaan oleh pemerintah itu.
Itu jauh lebih mudah, simple ya, dan cepat, transparan.
Nah, dengan demikian nanti ini diharapkan dengan uang yang sudah dialokasikan itu.
Kemudian informasi yang sudah bisa dengan mudah kita akses melalui e-katalog salah satunya.
Pemahaman-pemahaman yang sudah kuat oleh terutama oleh UMKM UMKM kita itu.
Supaya mereka bisa masuk e-katalog.
Dan dengan menggunakan metode pembiayaan yang cashless.
Maka Indonesia kita harapkan bisa menjadi tuan rumah untuk ya untuk kita sendiri.
Terutama khususnya di bidang konsumsi.
Jangan sampai kemudian ada produk-produk yang dari luar dan kemudian kita nggak, UMKM kita nggak bisa tumbuh. Oke, nah.
Pak Kukrit, sebelum kita break nih, satu pertanyaan.
Sebagai pengusaha, apa tantangan terbesar yang dilihat dalam hal penyerapan produk lokal, produk dalam negeri ini, Pak?
Tantangannya adalah dari sisi peluang, Mbak.
Nah, makanya e-katalog ini memberikan satu peluang besar untuk teman-teman pelaku usaha di daerah terutama.
Bukan saja pasarnya terbuka semakin lebar, tapi mereka juga bisa berintrospeksi diri.
Karena di situ kan terbuka, Mbak, fair dilihat.
Oh, produk segini kalau punya saya barang yang sama kok harganya lebih mahal.
Sedangkan ada satu produk mungkin dari Kalimantan harganya lebih murah.
Ini saya rasa juga akan menjadi pembelajaran untuk teman-teman.
Dan Kadin dalam hal ini.
Kebetulan kami Pokja di E-Katalog Kadin Indonesia.
Kita terus mendampingi teman-teman UMKM, Kadin provinsi, daerah di seluruh Indonesia.
Bagaimana mereka terus meningkatkan produknya.
Jadi dengan harga yang bersaing mendapatkan produk yang terbaik.
Bapak-bapak, kita harus jeda sejenak, namun kita kembali sesaat lagi.
Pemirsa, tetaplah bersama kami, Indonesia Forward akan kembali sesaat lagi.
Halo, terima kasih Anda masih bersama kami di Indonesia Forward.
Masih bersama saya Pak Heru Pambudi, Sekretaris Jenderal Kementerian Keuangan.
Dan juga Pak Kukrit Suryo Wicaksono, Wakil Ketua Umum Kadin.
Pak Heru, tadi sempat dibicarakan mengenai cashless transaction.
Yang memang menjadi suatu cara pembayaran yang sangat efektif.
Dan diharapkan oleh pemerintah bisa menjadi alat pembayaran yang utama begitu ya.
Dan pemerintah juga mengeluarkan yang disebut kartu kredit pemerintah.
Itu apa maksudnya tuh, Pak?
Iya, sebagai gambaran ya, background dulu ya.
Dulu itu kan kalau kita belanja itu termasuk yang dari kantor itu.
Kalau belanja itu kan bawa uang.
Supaya bisa belanja maka di kantor harus ada uang.
Dan karena harus ada uang, maka kita harus mengamankan uang.
Ribetlah semua itu.
Dan kemudian kita masih harus nanti mempertanggungjawabkan juga dalam dokumen yang pokoknya ribet. Ya.
Nah, sekarang pemerintah punya satu metode atau cara.
Untuk mempermudah itu.
Yang disebut dengan kartu kredit pemerintah domestik.
Yaitu sistem pembayaran yang cashless.
Ya sama dengan prinsipnya dengan kartu kredit yang lain, prinsipnya sama.
Yang nanti setiap pembelian kita itu bayarnya pakai kartu kredit saja. Ya kan?
Jadi nggak perlu bawa uang misalnya.
Nah, memang ini satu terobosan yang kita harapkan bisa membuat ya.
Sistem pengadaan kita, sistem pembelian kita.
Apakah barang dan jasa itu bisa menjadi lebih mudah.
Karena kan sudah cashless ya, terrecord ya.
Kemudian juga lebih akuntabel.
Dan yang juga penting adalah aman.
Karena kan memang tidak ada fisik uang.
Jadi ada fisik kartu kreditnya nih, Pak?
Memang sudah diatur ya.
Jadi nanti misalnya kepada PPK Satker itu agak teknis ini ya.
Pokoknya yang bagian pembelian itu dia bisa pakai itu.
Nah, karena dia kartu kredit, tentunya kan bayarnya bisa belakangan.
Nah, ini dengan demikian ini bisa mempercepat kegiatan pengadaan itu sendiri.
Nah, ini harus kita koordinasikan dengan tentunya yang jual.
Kalau kita punya tapi yang jual nanti mungkin barangkali harus disambut ini ya.
Pak Kukrit ya? Iya, siap. Ya.
Juga harus bisa menerima model pembayaran ini.
Nah, para pengusaha sudah dengar belum mengenai kartu kredit pemerintah ini, Pak Kukri?
Saya rasa ini satu terobosan yang sangat luar biasa dari Kementerian Keuangan.
Karena dari proses tendernya sendiri, proses jual belinya sudah sangat simpel.
Dan pembayarannya juga sangat simpel.
Jadi saya rasa ini satu apa ya tren yang kekinian ya.
Cashless dan juga memudahkan para pelaku usaha.
Oleh karena itu kami dari dunia usaha tugasnya apa?
Tugasnya adalah memberikan produk-produk yang terbaik dengan harga yang kompetitif.
Semua sudah disiapkan infrastrukturnya oleh pemerintah, dalam hal ini Kementerian Keuangan.
Dan kami juga harapkan nanti yang kartu kredit pemerintah ini bisa lebih disosialisasikan, Bapak.
Di teman-teman para pelaku usaha, asosiasi usaha.
Karena saya rasa juga ini, saya rasa sayang sekali kalau sesuatu yang bagus tapi teman-teman tidak bisa memanfaatkan.
Pak Kukrit, tadi sudah disinggung juga masalah e-katalog.
Kesiapannya sejauh ini sudah sampai tahap mana nih, Pak?
Kalau dari sisi kami di Kadin, kami terus bersinergi bukan hanya dengan LKPP, Mbak, tapi juga dengan BUMN.
BUMN itu ada e-katalog sendiri, PADI namanya.
Supaya apa? Kepentingan kami membuka peluang usaha sebesar-besarnya.
Bagi asosiasi himpunan, kemudian teman-teman di daerah, di kabupaten kota seluruh Indonesia.
Dan kami terus mengendorse mereka.
Kami di tim Pokja keliling Indonesia, Mbak Frida, untuk ngajarin teman-teman gimana sih caranya onboarding di e-katalog.
Jadi nanti yang dimudahkan siapa?
Yang dimudahkan nanti dari para pengguna anggaran.
Pilihannya semakin banyak, semakin kompetitif, dan juga niat dari awal untuk memajukan UMKM.
Ini bisa terrealisasi.
Karena kesempatannya semakin terbuka luas.
Ya, nampaknya cukup solusinya sudah cukup jelas nih ya, e-katalog, kemudian ada kartu kredit pemerintah, sudah semakin cashless dan transparan ya Pak ya.
Nah, kalau dari sisi Kementerian Keuangan, apa saja sebenarnya Pak Heru peran dari Kemenkeu dalam peningkatan penggunaan produk dalam negeri nih di lingkungan pemerintah?
Jadi kita itu punya dua instrumen ya, dari sisi kebijakannya dan juga dari sisi operasional.
ini kalau terkait dengan pemerintah ini adalah pemerintah yang tergantung
Tusinya Kementerian Keuangan.
Saya mungkin yang ini dulu ya, yang kebijakannya.
Jadi bagaimana supaya teman-teman ini bisa memproduksi barang dalam negeri, di dalam negeri ya, itu kita bisa kasih insentif dalam bentuk ada tax holiday, tax allowance.
Kemudian juga ada beberapa insentif untuk mendatangkan misalnya mesin-mesin, kemudian peralatan yang nanti dipakai di sini bangun pabriknya.
Dan nanti itu untuk memproduksi di produk dalam negeri dengan kualitas internasional standar ya.
Kalau di polisi perpajakannya ini kepada teman-teman yang UMKM ini diberikan perlakuan khusus.
Tarifnya itu dibikin rendah karena memang sesuai dengan kemampuannya ya.
Contoh UMKM itu PPh-nya 0,5% cuma.
Kemudian juga PPN-nya juga itu kalau omsetnya itu 1 sampai 500 juta.
Sampai 500 juta itu tidak kena.
Dan juga beberapa insentif fiskal yang lainnya.
Nah, ini cerita yang tentunya kita harapkan bisa menggelorakan produksi dalam negeri secara kompetitif.
Juga ada misalnya ya kalau ini bagaimana kita melindungi produk dalam negeri.
Kita bisa menggunakan instrumen yang disebut sebagai
Menggunakan instrumennya tarif.
Sama non tarif barrier.
Jadi produk dalam luar negeri itu ya impor-impor yang memang sudah ada di dalam negeri itu kan harus kita bikin ini fair.
Jadi jangan sampai produk luar negeri itu menggilas yang dalam negeri.
Kita di situ menggunakan instrumen tarif biaya masuk.
Atau menggunakan izin-izin yang memang diperlukan supaya dia bisa, supaya produk dalam negeri ini bisa bersaing secara fair.
Nah, dengan demikian kita harapkan bahwa industri dalam negeri ini bisa kita maintain, kita tumbuhkan.
Itu juga salah satu peran dari Kementerian Keuangan.
Kalau di level operasional kita itu sebagai bagian daripada pemerintah secara keseluruhan itu sudah perintahnya jelas.
Pokoknya ini yang harus dibelikan produk dalam negeri, ya kita ini.
Uh,
Kita itu dulu kalau beli laptop misalnya, kita tidak ada dorongan untuk memberi produk dalam negeri.
Baik dari sisi apa namanya pengadaan sendiri maupun bersama-sama.
Nah, sekarang kebijakannya atau pelaksananya kita atur seperti ini di Kementerian Keuangan.
Pengadaan itu semaksimal mungkin harus kolaboratif bersama-sama.
Kan beli satu sama beli 10, murahan 10 toh. Itu satu.
Nah, yang kedua, ikut perintah untuk beli produk dalam negeri.
Nah, contohnya dulu itu kalau kita bicara laptop, itu ini hanya perumpamaan ya.
Itu dulu hampir Rp15 lah kira-kira begitu.
Sekarang itu tidak sampai separuhnya harganya.
Kita bisa dapat dengan barang yang serupa, itu harganya tidak lebih dari separuh.
Tidak lebih dari separuh, Pak Gugrit.
Karena kita itu yang dulu per satker, satker, satker itu kita kumpulin sekarang.
Se-Indonesia, Kementerian Keuangan, mau beli berapa laptop ini semua?
Jadi kita nanti langsung menawarnya begitu.
Kita tidak lagi beli unit per unit, tapi seluruh Indonesia.
Nah, terus yang kedua adalah ya kita minta ini produk dalam negeri.
Ternyata kan produk dalam negeri juga tidak kalah bersaing.
Ya kita pakainya sama itu.
Nah, ini yang tentunya harus mulai kita komunikasikan dengan para penyedia.
Karena uang yang 1179 itu kan bukan triliun loh ya.
Ini bukan uang kecil.
Jangan sampai kita sudah mengalokasikan di anggaran, yang suppliernya ini nggak siap.
Nggak nututi ya.
Akhirnya nanti terpaksa harus diisi dari yang impor.
Makanya ini harus namanya apa, saling tektokan lah ini ya.
Antara pemerintah yang beli dengan para penyedia.
Baik, kita jeda dulu, Pak.
Nanti kita lanjutkan setelah jeda.
Pemirsa, tetaplah di Indonesia Forward.
Kami kembali sesaat lagi.
Halo, terima kasih Anda masih di Indonesia Forward.
Dan masih bersama saya Pak Heru Pambudi, Sekretaris Jenderal Kementerian Keuangan.
Dan juga Pak.
Kukrit Suryo Wicaksono, Wakil Ketua Umum Kadin.
Pak Kukrit, pengusaha itu melihat peran APBN untuk mendorong bisnis yang transparan itu seperti apa, Pak?
Kita terus bersinergi dengan kementerian, dengan BUMN.
Mengharapkan ada satu transparansi yang memang betul-betul itu bisa bermanfaat untuk para pelaku usaha di Indonesia, Mbak.
Jadi sebenarnya kami di Kadin ini.
Kita kan juga terus ikut mempromosikan investasi di asing ya untuk masuk ke Indonesia.
Itu pun salah satu tugas yang kami lakukan adalah bagaimana para investor-investor asing ini saat mereka masuk ke Indonesia.
Sehingga mereka pun juga bisa onboarding di e-katalog, ikut berperan di sana.
Jadi kami di Kadin ini punya banyak sekali instrumen-instrumen.
Bukan hanya dari sisi mensukses.

Tapi juga bagaimana meningkatkan kualitas dari supplier-supplier sendiri yang ada di dalam negeri.
Bukan hanya para pemain yang ada di sini.
Tapi juga para investor yang masuk ke Indonesia.
Oke, nah Pak Heru.
Apakah tujuan acara temu bisnis tahap 6 ini sendiri akan benar-benar mendukung kemandirian?
Bangsa Indonesia karena ada kontribusi pada belanja produk dalam negeri.
Ada tujuan, beberapa tujuan ya.
Pertama dari sisi anggaran tadi.
Bagaimana kita merealisasikan dengan cara mempertemukan.
Dan ini catatan kita, ini sudah on the track.
Itu salah satunya karena campaign ini terus menerus, Bapak Presiden datang di beberapa seri ini ya.
Yang kemarin beliau menyampaikan mengenai pentingnya produk dalam negeri.
Itu ini udah benar ini menurut saya.
Nah, yang kedua, ini sudah mulai dapat sambutan kan dari sisi pengusaha.
Khususnya melalui asosiasi asosiasi nanti akan terus ini ada gerakan bersama.
Nah, yang berikutnya adalah tujuan dari sisi jangka menengah panjangnya.
Kita tidak hanya memikirkan bagaimana mempertemukan antara penjual sama pembeli.
Dalam hal ini pemerintah, BUMN, BUMD, KL dengan teman-teman yang supplier ini.
Tapi bagaimana kita bertemu, memikirkan ke depannya kayak apa.
Contoh yang barusan nih, Pak Gugrit kan.
Kalau misalnya daripada barang-barang yang diproduksi yang memang kita butuhkan itu diproduksi di luar kemudian diimpor.
Kenapa nggak pabriknya aja kita pindahin?
Di sini, ya kan?
Nah, untuk itu kan mesti harus ada masukan dari mana-mana.
Apa yang dibutuhkan oleh pemerintah, apa yang bisa dilakukan, apa yang belum bisa dilakukan atau diproduksi oleh teman-teman ini.
Baik barang maupun jasa.
Nah ini kemudian ini nanti kita ada matching nanti ini.
Dan kemudian pemerintah bisa mengeluarkan policy-policy lanjutannya.
Itu penting sekali.
Nah, yang dari sisi operasional tentunya ini tadi ada manfaat langsung.
Bagi kementerian lembaga. Yang jelas bahwa kalau ini bisa kita lakukan secara berkesinambungan.
Maka bayangan saya begini, Indonesia akan bisa memanfaatkan dana yang memang sudah disiapkan di anggaran di APBN itu.
Yang jumlahnya sebenarnya besar sekali loh ya, 1.179 triliun.
Itu sudah untuk pengadaan barang dan jasa saja sudah sepertiga dari size-nya APBN yang sekitar 3 ribuan itu.
Ini kan barang gede.
Sehingga mudah mudahan Indonesia bisa menciptakan satu ekosistem production.
Kemudian juga sistem pasar yang memang betul-betul berpihak kepada ya pengusaha lokal.
Dan pengusaha lokal itu ya saudara kita semua kan itu kan.
Dan pada akhirnya semakin ini terus berputar, bergelora, apa namanya, bisnis ini yang di lokal-lokal ini.
Mudah-mudahan Indonesia tidak hanya memikirkan bagaimana kita mensecure market sendiri.
Atau mensupply potensi market di dalam negeri, tapi mulai kita bisa, ayo kita lihat, bisa nggak barang-barang kita.
Kita dorong ke tetangga sebelah.
Jangan sampai kemudian kita hanya mikirin bagaimana menahan yang dari luar.
Tapi sesekali kita mulai out of the box mengenai jangankan menahan, kita ingin ekspansi ke luar.
Ini yang harus kita cita-citakan bersama nih.
Dan melalui forum seperti ini ya, business matching dan kemudian ICF ini.
Mudah mudahan ini akan men-trigger satu kegiatan bisnis yang lebih transparan, bagus, akuntabel.
Kemudian pemanfaatan anggaran yang lebih efisien, transparan juga, akuntabel.
Dan pada akhirnya membuat ekonomi Indonesia bisa jauh lebih baik.
Mandiri kemudian bisa mengekspor ya Pak ya?
Itu cita-cita besarnya.
Baik, nah Pak.
Dari sisi pengusaha nih Pak, apa yang bisa dilakukan untuk mempercepat atau akselerasi belanja dalam negeri ini?
Sehingga kemudian pengusaha berkontribusi bagi tujuan besar tadi itu menjadi mandiri sebagai bangsa Indonesia.
Dan juga turut mengekspor barang-barangnya ke luar negeri.
Banyak banget, Mbak.
Dari apa tadi yang disampaikan oleh Pak Heru itu, saya rasa ini akan menjadikan sebuah pemerataan peluang.
Untuk teman-teman pelaku usaha sendiri.
Dan secara infrastruktur kita siap kok, Mbak.
Mungkin nanti kami mengundang CNN juga untuk ikut menyaksikan pameran yang ada di hall di sana.
Itu semua produk dalam negeri.
Dan bisa dibilang itu adalah produk-produk unggulan yang mungkin selama ini teman-teman di Jakarta.
Atau mungkin teman-teman di kementerian itu nggak tahu.
Kalau ternyata, oh kita punya barang ini, oh kita punya barang yang nggak kalah kualitasnya dengan barang import.
Nah, ini kita ajak teman-teman, kita terima kasih kepada Kementerian Keuangan yang sudah mengundang.

Dan produk-produk kita pun harganya bersaing.
Oleh karena itu kami di Kadin Indonesia sangat berterima kasih Mbak, dalam hal ini kita diajak bersinergi.
Karena kalau kita bilang belanja produk dalam negeri, nomor satunya ya harus bersinergi.
Kita keroyok bareng-bareng.
Kita siapkan produk yang berkualitas, kita siapkan produk yang selalu update.

Kita siapkan produk yang harganya.
Bersaing. Semoga sukses, Pak. Terima kasih.
Pak Heru sekali lagi atas waktunya dan juga.
Pak Kukri, terima kasih Pak atas waktunya.
Pemirsa, pada temu bisnis tahap
Ini diharapkan membuka wawasan dan
Juga meningkatkan semangat dan kepedulian.
Pemerintah daerah dan BUMN.
Untuk terus berkomitmen meningkatkan penggunaan.
Produk dalam negeri. Karena
Dengan belanja produk dalam negeri.
Mereka telah menjadi pahlawan.
Di negeri sendiri dan menjadikan.
Bangsa Indonesia bangsa yang mandiri.
Saya Frida Litwina, undur diri. Terima kasih.
Atas kebersamaannya. Sampai jumpa.